Ya, kita akan awali informasi pertama, ini masih terkait dengan PSBB. Ini seorang pengawal mobil jasa pengangkut uang.
Menodongkan senjata tajam kepada petugas yang sedang menggelar pemeriksaan di pembatasan sosial berskala besar.
Di checkpoint Pasar Jumat Jakarta Selatan pada Rabu siang.
Sejumlah petugas gabungan menggerubungi sebuah mobil berwarna putih.
Setelah seorang penumpang menodongkan senjata tajam ke arah petugas yang sedang menggelar pemeriksaan PSBB.
Di checkpoint Pasar Jumat Jakarta Selatan Rabu siang.
Aksi berebut senjata tajam pun tak terelakkan ketika penumpang mobil menolak menyerahkan benda tersebut.
Petugas akhirnya berhasil merebut senjata tajam dari tangan Mulyanto.
Pria ini kemudian digiring ke pos pemeriksaan untuk dimintai keterangan.
Setelah diinterogasi, Mulyanto pun meminta maaf dan mengakui kesalahannya.
Diinterogasi, ditanya bahwa dia adalah seorang pensiunan militer.
Pensiunan militer, kemudian setelah diamankan beliau meminta maaf atas kesalahan-kesalahan yang sudah diperbuat.